Berjam-jam berada dalam antrean hingga harus berdesak-desakan dengan ribuan orang.
Ternyata sejumlah penggemar harus menahan rasa kecewa dan pulang dengan tangan hampa.
Lantaran tiket yang mereka buru ternyata telah habis terjual.
Calon penonton yang tidak kebagian tiket menyayangkan kinerja PSSI.
Yang kurang mengantisipasi proses penjualan tiket final Piala AFF.
Dalam kurun waktu 3 jam, 10.000 tiket yang disediakan panitia habis terjual.
Ratusan supporter tak bisa menonton langsung tim Garuda Indonesia.
Melawan Thailand di Stadion Pakansari Rabu besok.